Satgas Anti Mafia Bola kembali menangkap seorang tersangka baru dalam kasus pengaturan skor sepak bola Indonesia.
Tersangka yang ditangkap kali ini adalah wasit Nurul Safarid.
Menurut tim media Satgas Anti Mafia Bola, Kombes Argo Yuwono kepada Detikcom,
Wasit Nurul Safarid ditangkap tim Satgas Anti Mafia Bola di Garut, Jawa Barat pada 7 Januari kemarin.
Nurul merupakan wasit yang memimpin pertandingan Persibara Banjarnegara melawan PS Pasuruan.
Dari hasil penyidikan, Nurul pernah melakukan pertemuan dengan sejumlah pihak.
Untuk mengatur skor laga Persibara Banjarnegara melawan PS Pasuruan.
Pertemuan itu juga dihadiri keempat tersangka kasus pengaturan skor pertandingan sepak bola.
Serta pihak lain dari asisten wasit, wasit cadangan, serta pengamat pertandingan.
Penangkapan wasit Nurul Safarid merupakan pengembangan dari keterangan Prianto dan Dwi Irianto alias Mbah Putih.
Yang telah.
Terlebih dahulu ditetapkan sebagai tersangka kasus pengaturan skor sepak bola Indonesia.
Wasit Nurul Safari ditangkap Satgas Anti Mafia Bola 7 Januari kemarin.
Sejumlah bukti yang mengarah kepada keterlibatan wasit Nurul diamankan.
Di antaranya foto bukti transfer dari mantan anggota Komisi Wasit PSSI Prianto Kenurul.
Serta tangkapan layar percakapan keduanya terkait keperluan transfer.
Nurul menjadi tersangka kelima dalam kasus mafia pengaturan skor sepak bola Indonesia.
Selain wasit Nurul, Satgas Anti Mafia Bola telah menetapkan 4 orang lainnya sebagai tersangka.
Yakni anggota Komite Eksekutif PSSI, Johar Lin Eng.
Mantan anggota Komisi Wasit PSSI Priyanto bersama putrinya, Anik Yuni Artikasari.
Serta Dwi Irianto atau Mbah Putih yang merupakan anggota Komisi Disiplin PSSI.
Kasus ini bermula dari laporan salah satu manajer klub sepak bola terkait dugaan pengaturan skor.
Dalam laporan itu disebut ada sejumlah pihak yang meminta uang.
Agar salah satu tim bisa naik dari Liga 3 ke Liga 2.
Para tersangka kini terancam pasal berlapis.
Yakni Undang-Undang Tindak Pidana Penipuan, Suap, Penggelapan, serta Tindak Pidana Pencucian Uang.